Inilah rekaman kamera CCTV aksi pencurian motor di kawasan Pasar Rebo, Jakarta Timur. Pelaku berupaya
Menggasak sepeda motor jenis matic yang terparkir di garasi rumah, namun gagal. Tak sampai di situ.
Pelaku melanjutkan aksinya dengan menggasak sepeda motor custom yang tak terkunci dan langsung
Mendorongnya. Namun pelaku yang sempat membawa kabur ternyata meninggalkan motor yang dicurinya.
Tak jauh dari rumah korban. Hal tersebut lantaran motor yang digasak pelaku mengalami mogok mesin.
Saat akan dibawa kabur. Gagal. Gagal. Akhirnya diambil motor yang Scorpio Custom. Custom. Iya, dan akhirnya motor Scorpio.
Custom ini karena awalnya akinya agak drop, jadi tidak bisa diislah. Jadi dia dituntun.
Sampai dengan 200 meter di depan Gang Surilang. Nah, itu motor itu jam 7 saya temukan di situ. Oh, gitu.
Karena saya berpikir ini motor pasti nggak jauh gitu, karena dia harus tuntun gitu. Di Depok, Jawa
Barat, warga Studio Alam Sukmajaya Depok, Jawa Barat, Jumat siang kehilangan dua pasang ban mobil.
Yang masih terpasang. Diduga pelaku menjalankan aksinya pada malam hari. Persisnya kurang tahu.
Cuman hari Jumat, sebelum sholat Jumat itu saya dikasih tahu kalau ban mobil saya bukan ban mobil, mobil.
Saya diganjel batu, saya kaget, saya cek, ternyata udah nggak ada bannya. Itu sekitar jam 11 sebelum sholat Jumat.
Seperti itu sih. Atas peristiwa pencurian ban mobil, korban pun sudah melakukan laporan ke
Pihak kepolisian dan langsung melakukan olah TKP. Polisi pun melakukan penyelidikan atas peristiwa.
itu ranacha sebelumnya jadi pemerintah gabung ada hal hal paling penting tiap bulan dan cabang
Aman pada kendaraannya. Berikut kami punya tips aman memarkir kendaraan yang telah dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia. Pertama, usahakan untuk

Kendaraan dalam keadaan mati.
Dalam keadaan mesin menyala.
Ketiga, pastikan kendaraan terkunci dengan baik.
Dan jika memungkinkan, beri pengamanan tambahan.
Keempat, jangan meninggalkan barang bawaan Anda.
Di dalam kendaraan saat parkir.
Dan terakhir, jika memungkinkan, gunakan jasa parkir.
Untuk mengurangi resiko terjadinya hal-hal yang tidak diinginkan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.